Tapi apa hubungannya dengan Arimbi? Hah?
Tongkat sakti, kamu kalau ditanya serba tidak tahu. Tahu kamu apa?
Mardian, Bopo, Mardian.
Mardian seorang siluman harimau.
Iya, Bopo. Marian seorang siluman harimau.
Dia datang untuk mencelakakan Bopo.
Farida, pasti kamu habis mimpi buruk kan?
Sungguh, Bopo, Mardian seorang siluman harimau.
Kamu terlalu memikirkan Den Mardian yang kesurupan.
Makanya sampai terbawa mimpi.
Oh, atau jangan-jangan kamu lupa berdoa sebelum tidur.
Makanya mimpi aneh-aneh, iya.
Tapi rasanya tuh seperti nyata, Bopo.
Menyakiti Krungsung. Aku akan membalasnya. Aku pasti akan membalasnya. Butoiro, aku tidak akan membiarkan kalian.
Kamu sakit, Mardian?
Tapi wajahmu itu pucat sekali loh.
Aku tidak apa-apa, Mami.
Aku hanya kurang tidur.
Benar kamu nggak apa-apa, Nak.
Papi, aku cuma kangen sama teman-teman aku di Netherlands.
Kalau kamu nanti sudah menikah.
Pasti kamu bisa melupakan semua teman kamu yang di Nederland.
Makanya besok kamu ikut bapak sama ibu.
Ke rumah Pak Rahman.
Kami ingin melamar Farida secara resmi.
Tapi untuk kali ini kamu tidak boleh menolak loh.
Nah, itu baru bagus.
Itu baru namanya anak bapak.
Bu, tolong kirim segera utusan ke rumah Pak Rahman.
Kalau besok kita mau datang ke sana.
ya sudah ya
Ambillah beberapa helai rambut Farida.
Lalu bakarlah rambut itu ke dalam air yang sudah aku bacakan japa mantra.
Lalu berikan kepada Farida.
Tapi kok rambutnya sedikit sekali.
Ini cukup gak ya?
Udahlah ini aja.
Bude, Bude ngapain di kamar Farida?
Kamu ini ya bikin kaget Bude aja loh.
Bude ini kan cuma memeriksa kamar kamu.
Kamu tuh jadi perempuan.
Bu jangan jorok.
Itu diganti spraynya.
Jangan bilang kalau dia kabur.
Hah?
Kamu itu bagaimana?
Hah?

Uh.
Tapi apa hubungannya dengan Arimbi? Hah?
Tongkat sakti, kamu kalau ditanya serba tidak tahu.
Tongkat sakti, ayo kita cari Arimbi.
Akhirnya sekarang aku sudah terbebas dari Badrika.
Sekarang aku bisa menemui cinta sejatiku.
Lihat ini, aku bawa banyak makanan buat Biung.
Biung sudah tidak lapar.
Sekarang Biung harus pergi.
Pergi ke mana, Biung?
Karena ini adalah urusan Biung.
Jadi lebih baik Biung saja yang pergi.
Kamu tunggu saja di sini ya.
Ini aneh, tak iu ya.
Kenapa Biung tidak memperbolehkan aku ikut dengannya?
Emang Biung mau pergi ke mana?
Bara, Aji, kenapa aku jadi sakit gini?
Kamu udah ingat, Sir?
Apa yang terjadi pada dirimu?
Henteu. Kamu itu.
Kamu itu sakit karena kelaparan.
Sampai kamu pingsan di tengah jalan.
Kamu itu kan paling tidak bisa nahan lapar.

Gara-gara aku, kalian jadi repot berdua.
Tumben kamu ngomongnya bener, Sir.
Jangan-jangan habis sakit otaknya lurus lagi, Bara.
Tidak lucu ya, Ji.
Oh iya, Bara.
Sekarang tanggal berapa ya?
Aku harus pulang, Bara.
Aku tuh sudah janji sama mbokku bakalan pulang tanggal 13 Ruwah.
Tapi keadaan kamu itu masih lemah, Sir.
Memangnya kamu kuat melakukan perjalanan jauh ini?
Aku sudah tidak apa-apa, Ji.
Lagian, kalau aku tetap di sini,
Aku pasti kepikiran sama mbokku.
aku sudah selesai
Sampai jumpa.